Nah, kalau yang selanjutnya ada informasi rangkaian peringatan Hari Kesatuan Gerak PKK yang ke-52 di Kabupaten Kutai Kartanegara, Kalimantan Timur yang telah sukses terlaksana.
Sejarah perkembangan PKK di Indonesia dan perjalanan PKK di Kutai Kartanegara.
Acara dilanjutkan dengan penilaian kelompok kerja dan penilaian kegiatan tahunan yang dilakukan masing-masing kecamatan.
Ibu-ibu yang secara kalau kita nilai dari pertandingan itu udah pandai sekali mensosialisasikan, dan kata pesan Pak Bupati ini belum tersentuh dan belum terberdayakan.
Lain, masalah stunting, masalah kemiskinan ekstrim itu juga jadi tanggung jawab bersama.
Dan ke depan mungkin bersama PKK kita akan bergandengan tangan juga membawa, memampu nanti membawa, menurunkan, paling tidak menurunkan angka-angka yang menjadi tanggung jawab kami.
Tim penggerak PKK di seluruh Kutai Kartanegara konsisten dalam penuntasan angka kemiskinan dan stunting.
Dengan kebijakan pemerintah daerah melalui 10 program PKK.
Nantinya, PKK akan berkoordinasi dengan pemerintah daerah dan lembaga-lembaga lain.
Melalui sinergi dengan pemerintah, PKK dapat mendukung program-program pemerintah dan pemerintah daerah hingga ke tingkat keluarga.
Meningkatkan kesejahteraan dan memberdayakan perempuan.
Dalam sambutannya, mewakili Bupati Kutai Kartanegara,
Sekretaris Daerah Sunggono mengatakan,
Anggota PKK adalah penggerak pemberdayaan keluarga di masyarakat.
Termasuk menekan angka kemiskinan dan stunting di Kabupaten Kutai Kartanegara.
Seperti apa peran PKK terhadap penurunan angka kemiskinan dan stunting di Kutai Kartanegara?
Yang membahagiakan kita semua.
Bahwa berdasarkan hasil Regsosek.
Registrasi sosial ekonomi yang dilaksanakan oleh Bappenas dan BPS tahun
Kemiskinan ekstrim di Kutai Kartanegara yang tercatat pada tahun 2021 sebanyak kurang lebih 11.400 sekian.
Tahun 2023 kemiskinan ekstrim di Kukar 0%.
Puncak peringatan Hari Kesatuan Gerak PKK yang ke-52 Kabupaten Kutai Kartanegara.
Ditutup dengan pembacaan juara umum.
Ditetapkan juga tuan rumah kegiatan Hari Kesatuan Gerak PKK ke-53 tahun 2025 di Kecamatan Muara Badak.
Pemerintah provinsi berharap tim penggerak PKK terus melakukan berbagai terobosan.
Yang mengantarkan Kabupaten Kutai Kartanegara makin baik.
Rijal Mustafa, Jasmine Jafar, Kompas TV, Kutai Kartanegara, Kalimantan Timur.